Hilangnya uang nasabah Maybank sebesar 22 miliar rupiah bukan merupakan kasus pertama yang melibatkan oknum pegawai bank.
Sebelumnya tahun 2003, Maria Pauline Lumowa membobol BNI 46 hingga mencapai 1,7 triliun rupiah.
Ia sempat buron sejak 2003 hingga akhirnya baru bisa ditangkap Kemenkumham pada Juli 2020.
Kemudian pada tahun 2011, Malinda melakukan 117 transaksi pemindahan dana tanpa izin dan sepengetahuan milik rekening di Citibank.
Pada Januari 2019, seorang teller BRI bernama Rika ditangkap karena menilap uang puluhan nasabah BRI di Makassar hingga lebih dari 2,3 miliar rupiah.
selain tiga kasus tersebut masih ada beberapa kasus yang terjadi
Beberapa kasus lainnya yang juga merugikan banyak nasabah.
Meski demikian, Otoritas Jasa Keuangan meminta masyarakat tetap percaya untuk menabung dan berinvestasi.
Yang penting selalu berhati-hati.
Menurut OJK, ada tiga hal penting yang harus diingat.
Kepada nasabah atau konsumen, calon konsumen juga harus belajar benar gitu loh.
Jadi jangan sampai kita percaya sama orang.
Udah misalnya transfer aja ke rekening saya dulu ibu atau bapak gitu.
Tapi benar-benar uangnya masuk ke bank.
Kita juga harus hati-hati, tidak boleh memberikan yang merupakan hak mutlak milik kita, misalnya PIN.
Intinya kita nggak bisa fully trust dan nggak pernah ngecek.
Makanya in and out duit kita di bank juga benar-benar harus kita lihat.
Sesekali juga dilihat.
Hal penting lain gini.
Jadi jangan pernah mudah tergoda oleh tawaran-tawaran yang terlalu menarik.
OJK juga telah menyediakan nomor layanan aduan 155.
Serta kanal aduan lain melalui surat elektronik, aplikasi percakapan WhatsApp, dan media sosial.
Masyarakat dapat bertanya atau mengadukan masalah melalui jalur-jalur ini.

Nanti kalau perlu, kalau Bu kami mau kirim WA, WA-nya apa gitu, kirim itu.
Atau kirim surat resmi ke anggota Dewan Komisioner bidang edukasi dan perlindungan konsumen.
Atau ke tempat saya, Deputi Komisioner Bidang Edukasi dan Perlindungan Konsumen, kita akan respon itu.
Apa pun pertanyaan dan surat.
OJK juga menjamin keamanan uang nasabah selama prosedur dan transaksi perbankan.
Dilakukan sesuai dengan aturan yang berlaku. Angga Putra.